Menjelang Ramadan, Pasar Tanah Abang, Jakarta Pusat mulai dipadati pengunjung.
Seperti di Blok B dan Blok A yang merupakan pusat perlengkapan baju wanita, pria, serta perlengkapan bagi muslim.
Bukan pembeli lokal saja, pembeli asal luar seperti Malaysia, Singapura juga sering berbelanja.
Seperti Ruan, pembeli asal Sri Lanka ini.
Meski baru dua kali berkunjung ke Indonesia, dirinya senang berbelanja di Pasar Tanah Abang karena harganya yang murah.
Baju koko dengan kualitas baik misalnya, hanya dijual Rp90.000 per potong.
Reason basically, so you are having a lot of varieties here, and so.
Designs compared to.
My country. So actually I wanted to buy something not common in Sri Lanka. Yeah.
jadi itulah kenapa saya di sini
Compared to my country.
That's why actually I'm here. What are you looking for? I'm looking for some shirts for me, as well as some tops for my wife.
Biasanya, para pembeli dari luar negeri mencari perlengkapan muslim seperti mukena, baju muslim,
Biasanya sebulan atau 2 bulan sebelum puasa.
Kebanyakan dari Malaysia.
Kalau bulan ini kebanyakan ngecer.
Mereka dari bulan-bulan kemarin udah belanja.
Belanjanya grosir bukan eceran kan gitu.
Menjelang Lebaran nanti, Pasar Tanah Abang biasanya akan semakin ramai.
Pasar terbesar di Asia Tenggara masih menjadi magnet bagi para pemburu barang murah namun berkualitas.
Namun faktor keamanan masih menjadi PR dan juga perhatian khusus bagi para pihak terkait.
Nova Nayantaka, Jakarta.